Informasi selanjutnya, seorang wartawan media online di Mamuju Tengah, Sulawesi Barat.
Ditemukan tewas di pinggir jalan dengan kondisi bersimbah darah.
Di tubuh wartawan itu juga ditemukan sejumlah luka tusuk.
Almarhum Demas Laira, 28 tahun, wartawan media online, ditemukan tewas di pinggir jalan.
Desa Tasoko, Kecamatan Karossa pada Kamis dini hari.
Polisi tengah memeriksa sejumlah saksi.
Di lokasi kejadian, polisi mengamankan sejumlah barang bukti, di antaranya satu buah sepatu yang diduga milik pelaku pembunuhan.
Dilaporkan ke Polsek Karossa terkait penemuan mayat seorang lelaki atas nama Demas Laira.
Tepatnya di Dusun Salubijau, Desa Tasoko, Kecamatan Karossa.
Oleh karena itu Polsek.
Karosa mendatangi TKP yang dugaan awal merupakan korban kecelakaan lalu lintas.
Tetapi setelah ditangani oleh Polsek Karossa, ditemukan beberapa luka tusuk di tubuh korban.
Sehingga Satreskrim Polres Mamuju Tengah mendatangi TKP untuk melaksanakan olah TKP dan identifikasi lebih lanjut.